Satuan Tugas Pengamanan Satgas PAM Pangkalan TNI Angkatan Laut Lanal Labuan Bajo.
Berhasil menggagalkan peredaran rokok ilegal sebanyak 101.600 yang dikemas dalam 127 kardus.
Kronologi kejadian bermula saat truk ekspedisi yang membawa rokok ilegal itu turun dari kapal motor DLU 8.
dengan rute Surabaya Lembar NTB.
Prajurit TNI AL yang mencurigai dengan gerak-gerik pelaku berhasil mengendus keberadaan rokok ilegal di dalam truk itu.
Rokok-rokok ilegal yang ditaksir mencapai 2,4 miliar rupiah lebih itu ditutupi dengan muatan lain berupa kardus-kardus kecil berisi makanan ringan.
Selain mengamankan barang bukti rokok ilegal, Satgas Pengamanan Lanal Labuan Bajo juga mengamankan 3 orang.